Ya, dari cerita mengenai ironis lingkungan hidup kerusakan, kita beralih ke cerita yang sangat inspirasional.
Supriyanto atau biasa dipanggil Mbah Pri sudah sampai di Kabupaten Banyumas dari Yogyakarta.
Iya, kakek yang berusia 63 tahun ini meluncur menggunakan sepatu roda menuju Jakarta.
Jumat pagi ia melanjutkan perjalanan menuju Banjar, Jawa Barat.
Mbah Pri bersiap sebelum melanjutkan perjalanannya menuju Kota Banjar.
Ia melakukan olahraga ringan untuk mengendurkan otot kaki dan tubuhnya yang tegang setelah menempuh jarak lebih dari 125 km.
Mbah Pri sempat menginap semalam di sebuah penginapan di Jatilawang, Banyumas.
Ia kemudian menyiapkan perlengkapan yang akan digunakan dalam perjalanan menuju ibu kota.
Seperti celana batik, kain, baju tradisional Yogyakarta, belangkon, dan tentunya sepatu roda.
Yang.
Perlengkapan ini sengaja dikenakan untuk memberi identitas Bapri. Ya wis ben Wong telu.
Ia sudah menggunakan sepatu roda sejak puluhan tahun lalu.
Bahkan setiap hari pria ini mengitari kota Yogyakarta dengan sepatu roda.
Maka tak aneh jika ia bertekad memenuhi keinginannya bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Jakarta menggunakan sepatu roda.
Yang arah dari ke Purwokerto itu kan apa geronjal-geronjal banyak gelombang. Nah, saya pernah jatuh ya di geronjongan kita di apa turunan tajam, enak tak ya, wah tak los gitu.
Wah, terus itu pembantu saya ngomong, "Awas Mbak, awas Mbak, gelombang."
Wah, saya bingung menguasai jatuh.
Mudah benar Allah meridhoi dapat 16 masuk Jakarta.
Akhir sih kendalanya nggak ada.
Mungkin di saya sendiri, saya itu melihat Mbah Tri itu kayaknya agak sudah lelah.
Tapi saya suruh istirahat, suruh ngepom atau di mana.
Istirahat tempat rest area.
Mbah Trinya menolak, malah saya yang dimarahin.
Saya yang dimarahin. Kalau kamu nggak kuat, ya udah kamu yang berhenti.
Jadi Mbak Tri ikut ingin terus saja jalan menyusuri kota menuju Bandung, menuju Jakarta.
Mbah Pri telah siap melanjutkan perjalanan menuju Jakarta.
Kali ini ia ditemani pendamping yang akan mengiringnya menuju Banjar.
Yang berjarak sekitar 100 km.
Mbah Pri memilih jalur selatan karena dinilai tidak terlalu
Ramai.
Diperkirakan ia dan rombongan akan tiba di Jakarta pada 16 Agustus mendatang.